Sebagai seorang perempuan, saya dan juga Anda sangat mungkin untuk menjadi korban berikutnya. Jadi kita akan buka tension turbo.
Berdasarkan survei Koalisi Ruang Publik Aman atau KRPA 2022, salah satu ruang publik yakni transportasi umum menjadi tiga posisi teratas terjadinya pelecehan seksual.
Setidaknya ada 4 dari 5 perempuan.
Pernah mengalami pelecehan seksual di ruang publik.
Nggak tahu kenapa di sebelah saya bapak saya masuk tangannya gitu.
Di sela tas dengan rok gitu.
Bapak-bapak kayak menyenggol, menyenggol, terus dia kayak gesek-gesek paha dia kayak gitu-gitu.
Psikolog klinis Cassandra Putranto mengatakan, pelecehan ataupun kejahatan seksual bisa menyebabkan dampak psikologis yang berat bagi korban.
Menurut Cassandra, dampak yang dialami setiap korban berbeda.
Bisa jadi itu akhirnya membebani pikiran mereka, mulai muncul perasaan tidak nyaman, perasaan takut, kemudian merasa dilecehkan.
Merasa tidak dihargai, bisa jadi kemudian down, sedih. Kan mereka mengalami re-experience karena ini berupa trauma.
Menurut Komisioner Komisi Nasional Anti Kekerasan Perempuan Siti Aminah Tardi,
Masih ada hambatan yang menjadi penyebab kasus pelecehan seksual jarang dilaporkan.
Salah satunya pada sistem peradilan.
Karena keterbatasan alat bukti, ya, kemudian juga pelayanan dari aparat penegak hukum.
Yang mungkin belum memandang pelecehan seksual sebagai sesuatu yang serius gitu ya, masih dianggap remeh.
Meski demikian, Siti menambahkan terdapat tiga metode untuk menghadapi pelecehan seksual di transportasi umum.
Ia menegaskan pentingnya mengedukasi perempuan untuk memiliki sifat asertif ketika menghadapi dan melihat pelecehan seksual.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.